Beginilah perjuangan calon mahasiswa saat menjalani rapid test UTBK di Puskesmas Sidayu,
Kabupaten Gresik, Jawa Timur, Minggu siang. Lebih dari 100 calon mahasiswa rela antre.
Hingga 7 jam demi mendapatkan persyaratan ujian masuk di perguruan tinggi negeri.
Tadi antri nggak? Iya. Mulai jam berapa? Saya datang mulai jam 6. Jam 6. Sekarang jam berapa?
Berarti sudah antri berapa jam? 4 jaman. Hanya terdapat 3 kecamatan yang ditunjuk melayani calon.
Mahasiswa menjalani rapid test UTBK, di antaranya Kecamatan Sidayu, Kecamatan Manyar, dan Kecamatan
Driyorejo. Wakil Ketua DPRD Gresik pun turun ke lokasi guna memastikan tes cepat diberikan.
Secara gratis dan tidak ada pungutan liar. Hari ini di sini Dinas Kesehatan dan Puskesmas Sedayu.
Rapid test gratis. Dan ternyata yang mendaftar lebih dari 100 dan alhamdulillah.
Tadi saya bawa tambahan gratis 25. Kuota rapid test UTBK Gresik ditambah menjadi 100 calon mahasiswa.
Per hari. Dari sebelumnya hanya 20 orang per hari lantaran dianggap terlalu sedikit. Kalau satu hari.
Cuma 20 itu datangnya tambah banyak sekali, makanya saya takut, makanya kita satu hari saja. Insya Allah.
Kita siap untuk SDM, untuk
Alat dan tenaga untuk menyelesaikan. Dengan total 125 rapid test, satu orang calon mahasiswa dinyatakan reaktif.
Sementara hasil reaktif positif maupun negatif diserahkan langsung ke pihak Universitas Negeri.
Masing-masing. Miftahul Arif, Gresik, Jawa Timur.